Tahu saya. Apa kamu takut kalau saya tinggalin sendiri di rumah? Terus di rumah sini ada siluman.
Ini lagi kerja loh, Nyonya, ini loh justru yang nyebelin nih. Saya mau.
Apa ya tadi ya? Oh, mau minta izin, Nyonya. Mau minta izin ke mana? Nganu, mau minta izin saya mancing sama tim.
Misi, Mas, saya mau tanya, Mas tahu telur ini nggak, Mas?
Ya udah, makasih. Ya, sama-sama. Dek. Aku harus ke mana cari?

Ini adalah foto-foto di dasar laut, Pak.
Yang kita ambil menggunakan sonar, Pak.
Titik ini kecil sekali.
Seperti sesuatu yang bercahaya di dasar laut.
Ini mustika Sion yang dimaksud.
Kalau kita lihat dari bentuknya sih, Pak.
Sepertinya ini adalah benda yang lagi dicari.
Kita harus ambil benda ini.
Cepat hubungi tim penyelamat.
Bareng.
Kurang ajar kamu, Rama.
Kamu mencari mustika Sion.
Dengan fasilitas kapal yang lengkap.
Kamu hanya menyediakan para penyelam yang hanya bisa mencari.
Tanpa kabar yang jelas.
Mungkin wajahku terlihat bodoh.
Tapi sebenarnya tidak.
Aku sudah mencurigaimu sejak saat itu.
Saya baru saja ketemu sama Pak Nagraj, Pak.
Sudah ada info apa yang dia cari?
Sudah, Pak Rama.
Bentuknya seperti telur dan bercahaya.
benda itu sangat berharga pak ramah
jangan kawal pak ramah
jangan kawal pak ramah
jangan kawal pak ramah
jangan kawal pak ramah
jangan kawal pak ramah
jangan kawal pak ramah
Kawal.
jangan kawal pak ramah
Aku memang menginginkan mustika Sion itu.
Dan kamu, Rama.
Kamu tidak akan bisa menghentikannya.
Karena siapa pun yang akan menghentikan.
membuat pembukakan depan learning
akan menjadi tujuan makaide knights
akan menjadi veneer
akan menjadi pejabat
Wow.
Oh, ini mau main kuda-kudaan.
Go. Gitu.
Mancing kok kuda-kudaan itu.
Poniku yang enak.
Yang enak kon iku.
Jangan sembarangan main mancing-mancing.
Kamu pikir ini rumah nenek moyangmu?
Nggak inget berarti.
Nyonya pernah berkata.
Kalau kita itu dianggap sebagai keluarga gitu.
Tahu saya.
Apa kamu takut kalau saya tinggalin sendiri di rumah?
Terus di rumah sini ada siluman ular.
Ih.
Ngapain sih ribut-ribut?
Bukannya pada kerja.
Nyonya ini loh justru yang nyebelin.
Mau minta izin ke mana?
Sama tim squad Bambang.
Dengan teman-teman pembantu yang ada di sekeliling kita ini, Nyonya.
Saya nggak enak, soalnya kan saya ketuanya toh Nyonya.
Pancingannya udah menggantung begitu.
Itu ya.
Untuk kali ini, oke.
Besok-besok nggak boleh jam kerja begini.
Kamu minta izin. Oke, matur.
Oh, kamu tuh emang curi-curi kesempatan.
Berani kamu sama aku? Udah sana pergi, buang-buang waktu kamu.
Ugh.
udah sana pergi
Tempat aman dan temukan benda itu untuk.
Baik, Pak Rama.
Sudah dapat bendanya?
Kita sudah mencari benda itu di tempat kemarin yang.
Di sana tidak ada apa-apa, Pak.
Kenapa benda itu tiba-tiba hilang?
Kamu gagal kan mendapatkan mustika Sion itu?
Kenapa Mustika Sion itu tiba-tiba bisa pindah sendiri, Nagraj?
Mustika Sion bisa berpindah tempat.
Aku bisa memanfaatkan kesempatan ini.
Untuk memaksa Rama mau bekerja sama.
Kamu kira hanya membaca jurnal Rendra?
Kamu bisa menaklukkan Mustika Sion itu.
Tidak semudah itu, Rama.
Cuma aku yang bisa mendapatkannya.
Kamu tidak punya pilihan lain selain bekerja sama dengan Kurama.
Kakeknya. Jadi.
kita bekerja sama kan
Lama kan?
Tidak dengan cara salaman, Nagraj.
Tapi dengan kamu menikahkan aku dengan Angeli.
Bukannya kamu mencintai Sinta?
Tapi aku tahu.
Kamu sangat menyayangi Angeli.
Dan ingin dia bahagia, bukan?
Dan kamu tahu, Nagraj.

kamu tahu sendiri akibatnya
aku akan mencintai angel li
aku akan mencintai angel li
aku akan mencintai angel li
aku akan mencintai angel li

aku akan mencintai angel li
Dewi.
Kak Sinta.
Kakak udah pulang?
Kenapa kok Kak Sinta kelihatan sedih?
Gak apa-apa, mungkin karena aku capek aja kali.
Ya udah, Kak Sinta sekarang duduk dulu.
Nanti Dewi buatin minuman ya.